Waalaikumsalam. Nama saya Ibu Nia dari Kota Jawa. Kota Jawa? Iya, Pak. Di Wayame, Pak, Wayame. Oh, saya kira.

Negara kita ini kan besar sekali.
Dari Sabang sampai Merauke.
2/3 negara kita itu adalah air.
Nah, di air itu banyak ikannya.
Sebutkan 7 nama ikan.
Satu-satu dulu.
Ikan kawalingga itu kan apa itu?
Ya udah satu, ikan kawalingga.
Saya nggak tahu semuanya ini.
Bahasa sini semua sih.
Udah, saya ikut.
Kok sulit-sulit semuanya ikannya?
Biar saya nggak tahu gitu ya.
Bandeng boleh.
Boleh ya udah.
Saya tahu semuanya ya.
Sudah dapat sepeda minta foto lagi.
Ya, sepedanya diambil.
Ibu ini tadi balita ya?
Yang ibu hamil.